Sementara itu, penerapan pembatasan sosial berskala lokal mulai dilakukan di DKI Jakarta.
Sebanyak 62 RW di DKI Jakarta yang masih berzona merah melakukan PSB lokal.
Salah satunya RW 07 Pademangan Barat dengan jumlah pasien meninggal terakhir berjumlah 2 orang.
Kebijakan PSBB lokal di wilayah DKI Jakarta merupakan langkah yang diambil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk menekan penyebaran pandemi COVID-19 sebelum PSBB tahap 3 DKI Jakarta berakhir besok 4 Juni 2020.
PSB lokal ini akan terus dilakukan jika keputusan PSBB DKI Jakarta sudah dikeluarkan untuk berhenti atau dilanjutkan.